Beginilah situasi arus lalu lintas di kawasan Gatot Subroto, Jakarta Selatan pada Senin pagi.
Meski ibu kota masih dalam status pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat mikro.
Nyatanya, mobilitas masyarakat terutama kelas pekerja masih tinggi pada pagi dan sore hari.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta bahkan menyebut.
Kemacetan yang kerap terjadi di sejumlah ruas jalan hampir menyamai lalu lintas sebelum adanya pandemi COVID-19.
Sementara itu, Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Polisi Sambodo menyatakan,
Kemacetan di masa PPKM Mikro terjadi karena sejumlah faktor.
Nah, pertanyaannya adalah apakah kemudian itu dipatuhi, dilaksanakan, dan diawasi?
Karena memang pembatasan transportasinya ada di situ.
Jadi kalau itu tidak diawasi dengan ketat, tentu kemacetan akan hampir menjelang lagi pada saat normal.
Karena memang semua orang beraktivitas.
Nah, yang kedua adalah bahwa saat ini Jakarta juga sedang ada beberapa pekerjaan jalan dan utilitas. Ya.
Yang cukup mengganggu karena itu berada di.
Simpul-simpul jalan protokol.
Meski kemacetan nyata terjadi, pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan kepolisian.
Belum berencana memperlakukan kembali sistem ganjil genap.
Yang dinilai mendorong masyarakat kembali menggunakan angkutan umum.
Sementara hal itu berpotensi menyebabkan kerumunan yang berujung pada naiknya lagi angka penularan COVID-19.
Sejumlah warga pun punya pendapat berbeda, apakah ganjil genap harus diberlakukan kembali atau tidak.
Berarti belum perlu ya, Mas? Kenapa, Mas, tadi?
Belum perlu karena penambahan jumlah korban COVID kan masih tinggi ya.
Jadi kalau nggak ganjil genap orang pasti mikir banget buat pakai kendaraan gitu, Mas.
Saya rasa sih dengan berjalan seiringnya berjalannya dengan vaksin ini.
Kita harapkan kekebalan tubuh itu sudah meningkat kan.
Jadi hal-hal yang seperti itu dan edukasi terhadap 3M itu kan sudah meningkat juga, Mas.
Jadi orang sudah sadar dengan penerapan 3M.
Enakan kayak gini aja normal.
Untuk mengurai kemacetan di jalan protokol saat ganjil genap belum diberlakukan,
Salah satu upaya yang dilakukan kepolisian di antaranya dengan memperpanjang sistem kontraflow di tol dalam kota.
Mulai dari kawasan Halim hingga depan gedung DPR MPR.
Adapun penerapan PPKM Mikro di Jakarta berakhir pada 5 April 2020.
Namun Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan kepada cnnindonesia.com memastikan.
Akan memperpanjang PPKM skala mikro di Jakarta.
Ia menyebut perpanjangan itu mengikuti.
Keputusan dari pemerintah pusat.
Namun demikian, Anies tidak menjelaskan secara rinci hingga kapan perpanjangan itu dilakukan.
Namun jika mengacu pada penerapan PPKM sebelumnya, penerapan PPKM berlangsung hingga 2 pekan.
Selama penerapan PPKM itu, DKI melonggarkan sejumlah aturan, di antaranya mengizinkan pembukaan tempat wisata.
Selain itu, DKI juga mengkaji pembukaan usaha karaoke.
Pengelola karaoke diizinkan untuk mengajukan pembukaan ke Pemprov dengan sejumlah ketentuan yang diatur.
Tim Liputan CNN Indonesia.